Rencana pertemuan Prabowo Subianto dan Megawati Soekarno Putri, seperti apa sikap PDI Perjuangan ke depan?
Kita bahas malam ini bersama Ketua DPP PDIP Ahmad Basarah, Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Habibur Rahman,
Dan pengamat politik Universitas Al-Azhar, Ujang Komarudin.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam.
Selamat Idul Fitri, maaf lahir batin, masih dalam suasana Lebaran.
Mas Basarah, Bang Habib, Kang Ujang.
Izin, mohon maaf lahir batin semuanya dan pemirsa Kompas TV. Ya, ya.
Terima kasih. Saya ke Mas Basarah. Jadi sudah ada titik temu belum sih?
Kapan pertemuan akan terjadi? Kan kodenya habis Lebaran, ini udah habis Lebaran nih.
Kalau pertanyaannya mengenai pertemuan Ibu Mega dan Pak Prabowo.
Seperti berulang-ulang sudah disampaikan oleh semua pimpinan-pimpinan PDI Perjuangan termasuk saya.
Tidak ada hambatan psikologis apa pun bagi dua tokoh bangsa tersebut.
Karena memang dalam perjalanan hubungan kedua tokoh bangsa tersebut.
Sejak dahulu kala hingga saat ini.
Senantiasa baik-baik saja.
Masuk di dalam konteks pilpres kemarin.
Yang dipahami oleh Ibu Mega dan kami keluarga besar PDI Perjuangan.
Pak Prabowo itu bukannya lawannya Ibu Mega atau lawannya PDI Perjuangan.
Adalah mitra kita dalam berdemokrasi.
Kebetulan saja posisi politiknya dalam pencapresan berbeda.
Tapi kami pernah juga bersama di 2009 yang lalu.
Sebagai calon presiden dan Pak Prabowo sebagai calon wakil presiden.
Jika kalau pertanyaannya pertemuan di antara kedua tokoh beliau tersebut.
Saya kira memang jawabannya tinggal menunggu hari baik, jam baik, dan menit yang baik.
Bicara dalam konteks politik, Rizka.
Kita membedakan antara pertemuan pribadi dan pertemuan politik kenegaraan.
Di dalam politik kenegaraan kita sama-sama tahu.
Kita semua masih menunggu hasil PHPU di Mahkamah Konstitusi.
Yang nanti akan diumumkan pada tanggal 22 April yang akan datang.
Saya kira pada konteks itulah yang sifatnya politik kenegaraan.
Akan ditentukan kemudian pertemuan tersebut.
Oke, jadi masih menunggu nanti hasil PHPU seperti apa.
Kalau Bung Habib, politik merangkul lawan ini sudah disiapkan jauh-jauh hari.
Sejak sekarang, meskipun waktu itu juga Mas Basarah sempat bilang bahwa.
Tidak harus berujung pada koalisi nanti hasil pertemuan itu.
Ya, tentu kalau soal ketemunya dua tokoh ya.
Menurut saya tinggal menunggu waktunya ya, dan yang pasti tidak terlalu lama lagi.
Ini feeling saya sebagai orang yang memang mengikuti banget ya.
Mengikuti betul perjalanan persahabatan Bu Mega dan Pak Prabowo ya.
Saya itu dulu, Mas Basara mungkin dulu nggak ingat saya dulu.
Saya itu PDI Perjuangan DKI Jakarta. Ya.
Waktu kampanye ya kita ikut, akhirnya ya karena gerbong PDI terlalu panjang.
Saya ikut Gerindra setelah pemilu. Jadi saya tahu banget.
Persahabatan dua tokoh bangsa ini.
Nah, soal apakah hasil dari pertemuan tersebut koalisi sama sama di pemerintahan atau bukan.
Saya juga perlu menyampaikan pendapat pendapat di masyarakat yang sebaliknya ya.
Ada masyarakat mengatakan harus ada kayak tadi kata Pak Burhan ya.
Harus ada oposisi. Kalau nggak ada oposisi atau nggak ada yang di luar pemerintahan, tidak sehat.
Nah, saya pikir ada pertimbangan juga di masyarakat.
Jangan sampai juga ada semacam keharusan formal saja ya.
Misalnya akan ada penyeimbang yang sekedar formal ada.
Lebih baik menurut saya daripada kekuatan penyeimbang di luar pemerintahan.
Yang sekedar formal hanya karena harus ada.
Menurut rumus rumus demokrasi barat ya.
Menurut saya kenapa nggak dicari yang format kita?
Kita sama sama di pemerintahan ya, mungkin saja ya sama sama memberikan.
Kontribusi terhadap pemerintahan ini, berjalannya pemerintahan ini.
Dan sama-sama dalam konteks kelembagaan memberikan apa namanya.
Fungsi check and balance, yaitu penguatan DPR misalnya.
Seperti yang selama ini dilakukan kayak teman teman PDI Perjuangan misalnya.
Walaupun pendukung pemerintah tetapi tetap kritis selama ini di DPR.
Nah, saya pikir itu gambaran yang bagus kalau kita sempurnakan lagi di periode mendatang.
Kalau PDIP kan tampaknya masih dinamis, masih nunggu nanti PHPU seperti apa.
Kalau dari Gerindra ingin merangkul lawan ini, tadi kata Bung Habib.
Checks and balancesnya kan tidak harus ada posisi oposisi.
Kalau Kang Ujang lihat, apakah masih ada kemungkinan koalisi gemuk nantinya?
Ya, kalau saya menunggu ya, menunggu pertemuan tokoh besar di Republik ini ya.
Dan saya beberapa kali ditanya oleh teman teman media, ya pasti akan bertemu.
Karena tadi Bang Basara, Bang Habib mengatakan tidak ada masalah dalam konteks apa pun.
Dan PDIP tidak ada hal-hal yang membuat mereka tidak bisa untuk tidak berkomunikasi.
Dan saya meyakini pertemuan itu hanya soal waktu.
Nah, kalau kita bicara tadi soal demokrasi ya, saya tetap dengan argumen saya.
Bahwa sesungguhnya bangsa ini membutuhkan pemerintahan yang kuat.
Artinya Pak Prabowo Gibran pemerintahannya harus kuat.
Tetapi di saat yang sama kita juga membutuhkan oposisi yang kuat dan tangguh gitu.
Maka kita bicara dalam demokrasi check and balances tadi.
Nah, apakah misalkan seperti yang dikatakan Bang Habib bahwa PDIP ada di dalam pemerintahan lalu mengkritisi.
Ya dalam konteks teoretik ya memang apa namanya dibilang ya kurang tepat ya kurang tepat.
Dibilang salah juga kita tidak.
Tetapi yang bagus adalah ada garis yang tegas dan jelas.
Di mana sikap apa namanya pembeda antara partai partai oposisi dengan partai koalisi.
Ya, kita memang akan melihat perjalanan bangsa ke depan.
Apakah memang Pak Prabowo nanti akan sama polanya, skemanya, formatnya pemerintahannya dengan Pak Jokowi?
Artinya akan merangkul kekuatan lawan politik itu pasti.
Kekuatan koalisi Indonesia Maju yang jumlah kursinya kurang dari 50%.
Maka suka tidak suka, senang tidak senang.
Harus merekrut pemain baru gitu.
Atau armada baru untuk memperkuat basis kekuatan di parlemen.
Karena bagaimanapun ke depan ketika Prabowo itu kurang kekuatan di parlemen.
Maka akan menyulitkan dalam konteks untuk bisa meloloskan kebijakan kebijakan.
Termasuk janji-janji kampanye yang sudah disampaikan ketika kampanye yang lalu.
Dan saya meyakini ya Pak Prabowo dengan terbuka, dengan lapang dada.
Tadi mengatakan politik merangkul bukan memukul.
Ya pasti saya meyakini akan banyak partai partai yang berhijrah kalau bahasa saya.
Berhijrah dari yang tadinya kalah ya akan merapat kepada pemerintahan Prabowo Gibran.
Ada proses yang nanti kita harus cermati.
Satu, soal akan ke mana merapatnya PDIP dan partai-partai yang sebelumnya berseberangan di Pilpres kemarin.
Pernyataannya Mas Hasto tadi, Mas Basarah.
Yang memberikan sinyal sulit terjadi pertemuan antara Pak Jokowi dengan Bu Mega.
Beda dengan Pak Prabowo dengan Bu Mega yang tadi pun Mas Basara sudah menekankan bahwa nggak ada hambatan psikologisnya.
Kenapa kok kayak ada sinyal sulit terjadi, Mas Basarah dari PDIP?
Kalau pertanyaannya adalah sekali lagi mengenai Pak Prabowo.
Tadi sudah saya jelaskan secara psikologis mereka berdua tidak ada hambatan apa pun untuk bertemu.
Kalau pertanyaannya apakah PDI Perjuangan akan berkoalisi dengan pemerintahan Prabowo atau tidak?
Jawabannya saya tegaskan tidak.
Tidak dalam pengertian secara konseptual bahwa dalam doktrin ideologi dan politik yang PDI Perjuangan anut.
Memang kita tidak menganut sistem politik koalisi ataupun oposisi.
Karena desain arsitektur bernegara kita mulai dari falsafah Pancasila yang berintikan gotong royong.
Kita tidak mengenal satu sistem koalisi oposisi yang saling menjatuhkan parlemen terhadap pemerintahan.
Demikian juga dengan sistem pemerintahan kita.
Sistem pemerintahan kita ini kan menganut sistem presidensil.
Di mana presiden memiliki hak prerogatif yang diberikan konstitusi untuk membentuk kabinetnya.
Berbeda dengan sistem parlementer, di mana partai-partai peserta koalisi itulah yang membentuk pemerintahan.
Jadi dengan demikian, secara falsafah ideologi yang kita anut dan sistem pemerintahan yang kita anut,
Kalau pertanyaannya PDI Perjuangan apakah akan koalisi, jawabannya adalah tidak.
Dan kita juga tidak akan oposisi.
Karena yang kita kenal dulu waktu PDI Perjuangan berada di luar pemerintahan selama 10 tahun.
Di periode kedua Pak SBY dengan Pak Budiono, yang di luar pemerintahan itu ada Gerindra dan Hanura.
Tapi PDI Perjuangan tidak berusaha mengajak Gerindra dan Hanura membentuk koalisi pemerintah oposisi pemerintahan Pak SBY Budiono pada waktu itu.
Sekedar menjalankan tugas bergotong royong, berada di luar pemerintahan Pak SBY pada waktu itu.
Yang tugas kami adalah menjalankan pengawasan terhadap kekuasaan pemerintah nasional di bawah pemerintahan Pak SBY.
Jadi kalaupun nanti kami di luar atau di dalam, bagi kami itu sama-sama gotong royong.
Adalah pengertian oposisi yang opposed to attack ya, untuk menyerang pemerintahan yang sedang berkuasa.
Dan sekali lagi, kalau menyangkut keputusan politik berada atau di luar pemerintahan,
Dalam konstruksi doktrin hukum dan politik PDI Perjuangan, hal itu menjadi hak prerogatif Ketua Umum PDI Perjuangan.
Jadi Bu Mega lah nanti yang akan menentukan PDI Perjuangan akan berada atau di luar pemerintahan Presiden Prabowo.
Jika kelak nanti MK 22 April menyatakan Pak Prabowo resmi menang pemilu presiden 2024.
Mas Hasto tadi belum jawab yang terakhir pertanyaan yang soal bagaimana dengan pertemuan Bu Mega dengan Pak Jokowi.
Kenapa terakhir Mas Hasto kasih sinyal sulit terjadi?
Bahkan kata Mas Hasto, kalau mau ketemu harus ketemu dengan anak ranting dulu baru bisa ke Bu Mega begitu.
Kenapa sinyalnya jadi sulit seperti ini?
Ya, sebenarnya kalau menggunakan istilah yang beberapa waktu lalu sering digunakan, istilah rekonsiliasi antara Pak Prabowo dengan Ibu Megawati Soekarno Putri.
Kemarin saya menolak istilah yang digunakan oleh Mas Habib bahwa Pak Prabowo dan Bu Mega itu harus rekonsiliasi.
Nah, Pak Prabowo dengan Ibu Mega tidak punya konflik di antara keduanya, sehingga tidak diperlukan rekonsiliasi di antara beliau berdua.
Nah, mungkin yang terkait dengan rekonsiliasi itu adalah terkait dengan Pak Jokowi, karena saya kira publik sudah tahu apa yang terjadi antara Pak Jokowi dengan rumah besarnya, yaitu PDI Perjuangan.
Dalam konteks itu memang diperlukan rekonsiliasi.
Nah, di dalam konteks rekonsiliasi itu sebenarnya ada momentum yang kemarin sudah terlewatkan, di mana Pak Jokowi juga saya kira tahu persis bahwa di hari pertama Lebaran, Ibu Mega selalu membuka open house secara terbatas.
Open house secara terbatas itu maksudnya adalah
Ibu Mega punya tradisi di Lebaran hari pertama membuka pintu rumahnya dan memberikan kesempatan orang-orang, tokoh-tokoh masyarakat yang akan datang berlebaran untuk saling maaf-memaafkan.
Meskipun tidak membuat pengumuman secara resmi pada waktu itu seperti pada umumnya pejabat tinggi negara.
Nah, di situlah Ibu Mega selalu menerima siapa pun tamu yang datang dengan tangan yang terbuka sepanjang niatnya memang untuk bersilaturahmi dan untuk saling maaf memaafkan, memanfaatkan momentum hari Lebaran pertama.
Dan itu terbukti kemarin waktu Mas Rosan datang ke Teuku Umar di hari pertama Lebaran, beliau adalah ketua TKN, kita tahu semua.
Bu Mega menerima dengan tangan terbuka dan duduk bersama, tetapi tidak membicarakan politik karena memang nawaitunya niatnya adalah untuk berlebaran saling memaafkan. Silaturahmi ya.
Oke, kalau Bung Habib, sebenarnya apakah keinginan bertemu dengan Bu Mega, Pak Prabowo dengan Bu Mega itu ada niatan juga nawaitunya untuk menjembatani rekonsiliasi dengan Pak Jokowi?
Ya, tentu di antaranya itu juga ya, karena kita tahu baik Pak Jokowi, terutama juga Bu Mega adalah tokoh tokoh bangsa, elemen elemen penting dalam bangsa ini ya.
Kan dulu kan misalnya ada masalah psikologis mungkin antara Pak Jokowi sama teman teman PDIP karena Pak Jokowi dianggap mendukung Pak Prabowo.
Karena sama-sama ini tokoh tokoh bangsa ini.
Ini kan sebetulnya sama-sama pasti hatinya merah putih gitu loh. Pokoknya orientasinya untuk kebangsaan.
Jadi soal soal apa namanya friksi yang pernah terjadi, saya pikir nggak akan terlalu lama menjadi beban di antara beliau beliau ini.
Oke, kalau Kang Ujang terakhir saja, bagaimana apakah mungkin rekonsiliasi ini kalau dari hari ini yang terjadi, momen-momen yang terjadi beberapa waktu ini?
Ya, kalau saya optimis ya, karena bagaimanapun Pak Jokowi dan Ibu Mega.
Adalah negarawan ya di republik ini. Artinya pikirannya pikir untuk masyarakat, bangsa dan negara.
Tetapi juga ada catatan-catatan demokrasi yang kita miliki, misalkan bagaimana hubungan Pak SBY dengan Ibu Megawati dari 2004 hingga 2009 juga belum pernah baik gitu.
Nah ini juga jangan sampai gitu ya ada persoalan di kemarin-kemarin di masa lalu antara Pak Jokowi dengan Ibu Megawati itu akan berlama-lama menjadi persoalan.
Jadi saya optimis saja, saya yakin saja, husnudon saja, mudah-mudahan beliau berdua ya sebagai tadi negarawan, sebagai tokoh bangsa antara Ibu Mega dengan Pak Jokowi bisa bertemu dengan secepat mungkin.
Karena kalau lama dari pemilu ke pemilu ini kan menjadi catatan yang kurang bagus juga.
Saya tetap optimis, saya tetap yakin bahwa mereka suatu saat akan bisa bertemu dan untuk kepentingan bangsa dan negara.
Semoga prasangka baik ini berbuah hasil baik ke depannya. Hasil baiknya apa? Nanti kita akan lihat apa yang akan didiskusikan lebih dalam lagi oleh bapak-bapak ini, oleh Mas Basarah, Mas Habib dan kawan-kawan.
Terima kasih banyak atas waktunya. Sekali lagi mohon maaf lahir batin.